Orang bule demen sama cewek yang tipikalnya kayak lo gini.
Lo kan sekarang cantik lo, dandanan lo.
Kayak boneka Barbie, Barbie ngepet.
Terus kalau gue jadi betah tinggal di rumah bule itu gimana coba?
Emang dasar lo aja.
Gatel kalau lihat modal yang lebih gede.
Semalam gua terpaksa berteriak tuyul.
Kalau kagak, kita berdua habis digebukin sama orang sekampung.
Itu karena inisiatif bos manggil saya tuyul.
Kita berdua selamat.
Wah iya, mungkin ikut kebakar semalam, Bos.
Sama perempuan yang megang mustika itu.
Gue mesti balas dendam sama perempuan.
Nanti kita pergi ke Raja Babi.
Kita minta baju yang lebih bagus.
Kita operasi lagi.
Sunyi sepi sendiri.
Jadi tinggal pergi dong, Bos.
Dari tadi udah siap.
Aduh, bos, mata.
Ah, ini baru kelihatan.
tidak ada apa apa
kita pergi dulu
Tolong! Jangan, Ram! Tolong! Tolong!
berapa banyak yang kita taruh ini
sebelah sana bos
tidak ada apa apa
Kol.
Nah, ini taruh ini. Sebelah sana, Bos. Sebelah mana, Bol? Sini, sini, Bos.
Kakinya. Ya.
Kerjaan kita. Mencolongok, muka gile lu. Lu kebiasaan lu. Ngagetin.
Gue kalau gue.
Jantung mati.
Jadi kismin. Resek. Lah ya abang, pagi-pagi udah ngelamun.
Nah lu aja kagak habis-habis nih mikirin jande lagi.
Asal lo tahu ya.
Gue lagi mikirin gimana caranya lu bisa ngepet lagi di rumah tuh orang bule.
Nah, lu bisa ambil itu surat-surat berharganya.
Ame uang dolarannya.
Kagak deh, Bang, kagak.
Gua kagak nahan sama anjing heldernya.
Justru itu yang lagi gue pikirin, gimana caranya kita bisa ngelabuin tuh anjing jadi bego.
Tempat lain aja ngapa, Bang?
Gue dapat akal, gue dapat akal.
Nah, gimana? Wah.
Kagak deh, Bang. Gue kagak mau.
Kagak mau gue kagak.
Cuman sehari aja.
Nah, lu bisa kerjain deh tuh bule.
Gue yakin orang bule demen sama cewek yang tipikalnya kayak lo gini.
Lo kan sekarang cantik lo, dandanan lo.
Kayak boneka Barbie.
Terus kalau gue jadi betah tinggal di rumah bule itu gimana?
Emang dasar lo aja gatel.
Kalau lihat modal yang lebih gede.
Cemburu nih ya.
Orang. Tolong.
Tenang saja, Bu.
Mas.
per amat siapa ya

Istirahat di sana.
jangan sampai pagal
Begini Tuan, barangkali Tuan perlu tenaga buat beres-beres rumah, cuci piring atau masak.
Saya mau, Tuan.
Tapi saya sudah tidak punya suami, Tuan.
Sekarang saya numpang di rumah saudara saya.
Kamu mau kerja kok nggak bawa pakaian?
Maaf Tuan, saya bisa kerjanya cuma siang.
Kalau malam saya harus jaga Suwadi anak saya, Tuan.